Semua barang-barang yang penting-penting aja. Kita pindah dari sini. Ke mana, Bang? Iya, kita pindah dari sini. Ayo buruan. Kita pindah ke rumah yang lebih besar daripada tinggal di sini. Sumpah, bau lagi. Ayo cepetan. Bang, tahu nggak? Tadi ada ibu-ibu ngasih tahu, katanya rumah
Bu Lastri mau ngeborong ya? Mau ngutang lagi ya?
Bisa belanja banyak ya, Bu?
Duit dari mana tuh?
Nggak biasa-biasanya ya.
Makanya tadi gue mau belanja ini.
Udah pada diborong semua sama dia.
Banget ya. Ibu-ibu.
Semalam rumahnya Pak Hasim kerampokan.
Serem banget sih.
Kudu hati-hati kita, Bu.
Iya, kita harus waspada sama tetangga baru.
Jangan-jangan dia punya tuyul lagi.
Bu Febri udah dengar belum?
Semalam rumah Pak Hasim.
Uang sama perhiasannya hilang semua.
Kasihan banget ya Pak Sim.
Iya, katanya sih gitu.
Malah nih, uang tabungannya yang 10 tahun.
Ya ampun, kok bisa sih, Bu?
Kenapa ya sekarang di kampung ini banyak maling?
Kasian ya Pak Hasim.
Iya, kasihan Pak Asim ya, Bu.
Udah tahu beritanya belum?
Ada tiga tetangga kita yang kerampokan.
Rumah Pak Ilham, rumah Pak Hasim, sama rumah Pak Ishak.
Ih, kamu ketinggalan berita.
Uang dan emas mereka habis semua dirampok.
Dan anehnya, lemarinya masih terkunci.
Ya udah kalau gitu, kita kudu hati-hati.
Ayo, kita kemasin semua barang-barang yang penting-penting aja.
Kita pindah dari sini.
Iya, kita pindah dari sini. Ayo buruan.
Kita pindah ke rumah yang lebih besar.
Daripada tinggal di sini, sumpah bau lagi.
Bang, tahu nggak?
Tadi ada ibu-ibu ngasih tahu.
Katanya rumahnya Pak Hasim tuh kerampokan.
Ngapain sih kamu pikirin?
Ya udahlah, sekarang ayo buruan kamu kemasin barang-barang kamu.
Ntar kalau pada curiga sama kita gimana?
Sejak kapan kamu mikirin tetangga?
Emang dia kasih makan kita?
Ya udah sana beres-beres.
Kemasin barang-barang kamu.
Gue tinggal di rumah yang mewah, besar lagi.
Nah, di dalam itu ada tempat kamar buat mainan.

Iya, dan kamar kamu itu ada di paling belakang.
Calling me.
masih ada tempatnya
masih ada tempatnya
Ya.
masih ada tempatnya
masih ada tempatnya
masih ada tempatnya
Lihat.

Ya.
Ya udah sana lihat.
Akhirnya kita bisa tinggal di rumah yang sangat besar ini.
Ini uang dari tuyul.
Kamu ingat ya.
Aku ingetin sekali lagi sama kamu.
Kalau kamu bahas itu,
Kamu keluar dari sini.
Kamarnya udah saya siapin nanti di belakang.
Yaudah, sekarang saya naik dulu ke kamar atas.
Oh, jadi kamu.
Pembantu yang dari yayasan itu?
Iya Pak, betul.
Sekarang gini ya, Mbak.
Tugas pertama kamu sekarang.
Waalaikumsalam.
Ini udah nggak bisa dibiarin lagi, Pak Ustadz.
Warga kita ada yang kehilangan lagi.
Betul itu Pak Ustadz.
Jadi ada yang kehilangan lagi?
Uang dan perhiasan juga pada hilang, Pak Ustadz.
Nggak ada bagian rumah yang rusak.
Mungkin ada tuyul, Pak Ustadz.
Banyak meresahkan masyarakat.
Sebaiknya juga ente.
Laporan ke RT.
Dan inti juga ini bikin ronda.
Dan ana pesan.
Ini kalau ada.
Nanti antum kasih tahu nih semuanya warga.
Bagi yang punya uang.
Yang punya emas.
Jangan taruh di rumah.
Titip di bank kek.
Di mana kek ya.
Ayah habis belanja ya?
Bawa mainan buat kamu.
Wah, makasih ya.
Ya, jangan lupa ya.
Kamu harus tidur.
Banyak banget belanjaannya, Bang.
Kita kan udah kaya sekarang.
Ini aku beliin perhiasan buat kamu.
Gak usah, Bang.
Lagian malu sama tetangga.
Dari mana uangnya?
Aku beli ini semua buat kamu.
Mau dianggap kere?
Sekarang kamu ada tugas ya.
Gak mau, Bang, takut.
Nggak mau kenapa?
Kemarin pembantu aja udah meninggal.
Itu salahnya dia.
Takut banget.
Kamu mau anak kita jadi korban?
Takut Bang, ya Allah.